Anggota Kepolisian Resor Kota Bandar Lampung yang terlibat aksi perampokan mobil menjalani sidang kode etik dan mendapat sanksi pemecatan dalam sidang yang dipimpin Kabid Propam Polda Lampung.
Kombes Polisi Syarhan tersebut dihadirkan 9 orang saksi.
Dengan tangan terbogor, Brigadir Kepala Irfan Setiawan menjalani sidang kode etik selama 6 jam.
Anggota Samapta Polresta Bandar Lampung ini terbukti melanggar kode etik kepolisian karena menjadi otak perampokan mobil milik mahasiswa yang dilakukannya pada Sabtu 9 Oktober 2021 lalu.
Perampokan ini dilakukan Irfan bersama tiga temannya di lapangan Enggal, Bandar Lampung.
Tidak hanya dipecat dari kepolisian, Irfan juga menghadapi tuntutan pidana dalam kasus perampokan ini.
Dalam kasus perampokan mobil ini, polisi sudah menangkap dua orang dan masih mengejar dua orang pelaku lainnya. Telah diputuskan dari hasil sidang putusan akhir sidang Komisi Kode.